Beginilah aksi para sepeda saat menguasai jalan utama Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat.
Yang videonya viral di media sosial.
Pada video yang direkam seorang pengendara mobil Jumat pagi kemarin.
Terlihat beberapa pesepeda asik menggoes dari Jalan MH Tamrin.
Menuju Semanggi melintasi jalan utama.
Padahal di sisi kiri jalan sudah tersedia jalur khusus sepeda dengan pembatas khusus.
Sambil merekam para pesepeda yang tengah berolahraga pagi.
Si pengendara mobil memprotes para sepeda yang menghalangi jalur utama bagi mobil dan motor.
Selain membahayakan diri sendiri.
Aksi nyeleneh para pesepeda juga dikeluhkan para pengendara mobil dan motor.
Lantaran aktivitas mereka.
Dianggap mengganggu dan rentan terjadi kecelakaan.
Terganggu sih, apalagi kan bukan CFD, bukan dari
Itulah yang biasa terganggu.
Ini kan untuk sepeda udah dengan jalur, Bang, gimana, Bang?
Ya, saya terganggu semua sih.
Harusnya buat kendaraan yang cepat.

Kendaraan lambat masuk ke tengah pasti otomatis kita terganggu dong. Jadi agak
Lambat gitu kan.
Jadi agak lambat.
Seperti diketahui, pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri.
Sudah menyiapkan jalur khusus bagi para pesepeda.
Di kawasan Jenderal Sudirman MH Tamrin.
Untuk keamanan para pesepeda.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.